1C dan seterusnya dan nomor mesin di L dan seterusnya atas nama Ahmad Saifuddin. Alamat Gang Jati, Mampang Prapatan, RT 1 KTP Rukun. Saya akan pikir-pikir terlebih dahulu. Baik, saudara punya waktu pikir sesuai undang-undang, Dihitung ya. Jaksa pikir-pikir. Baik, dengan demikian perkara ini dinyatakan selesai dan terima kasih. Dibilang bagaimana dengan restitusinya yang 25 sekian-sekian, ya tentu saja kita kecewa.
Karena itu jauh dari yang disampaikan ke dalam tuntutan.
Tetapi hukuman utamanya kan kita udah dapat dan itu maksimal. 12 tahunnya udah dapat.
Sekarang kita tinggal bersiasat untuk mengejar bagaimana mengejar tambahannya, tambahan hukuman.
Karena mau berapapun saya anggap saya nggak akan pernah ikhlas untuk apa?